Timnas U17 Indonesia harus mengakui keunggulan Timnas U17 Korea Selatan dalam laga persahabatan di Stadion Patriot Candrabaga Bekasi pada Rabu malam.
Skuad Garuda Muda sempat menahan gempuran finalis Piala Asia U17 selama 65 menit, namun akhirnya kalah 1-0.
Pelatih Bima Sakti menyoroti fase transisi dari bertahan ke menyerang yang disebut masih menjadi pekerjaan rumah bagi para pemainnya.
Selanjutnya Timnas U17 akan kembali melanjutkan TC di Jakarta selama seminggu sebelum berangkat TC ke Jerman 17 September nanti sebagai bagian dari persiapan menghadapi Piala Dunia U17.
17. Kita memang fokus ke defense. Kita kemarin sempat 2 minggu ya, seperti pernah saya sampaikan kemarin, kita 2 minggu di Solo, kemudian seminggu kemarin di Jakarta, defense terus latihan, kemudian 2 minggu kita latihan attacking. Ya memang untuk attacking memang kelihatannya mudah, tapi memang perlu chemistry di antara pemain, dan itu yang menjadi PR buat kita.